Kita ke informasi lain, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu mengaku sudah mengetahui adanya surat dari Ahmad Dhani yang ditujukan kepada dirinya.
Surat itu diketahui lewat media sosial.
Dalam surat tersebut Ahmad Dhani menyatakan ia adalah patriot dan tidak anti Cina.
Hal itu menurut Dhani dibuktikan dengan menggelar konser band Dewa di Aceh pada tahun 2003 saat Ryamizard masih menjabat sebagai Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Ryamizard pun tidak membantah aksi Dhani saat itu.
Ia juga bahkan menyatakan memang menggunakan jasa Ahmad Dhani untuk menggelar konser Cinta NKRI di Aceh.
Bahkan Ahmad Dhani pernah dijamu di kediaman Ryamizard.
Namun untuk persoalan hukum dan politik, Ryamizard menyebut enggan untuk ikut campur.
Saya juga nggak ngerti YouTube itu ada ini ya. Ya, saya masalah hukum, ya, masalah politik saya nggak ikut campur.
Saya bukan orang politik.
Dan hukum harus ditegakkan.
Jangan sampai ada intervensi.
Tapi berharap agar hukum itu ditegakkan dengan baik.